Terus begini, pasti kan sebuah peristiwa demokrasi sudah kita lewati, namanya pemilu pilpres.
Tapi bukan berarti kerja kita untuk perubahan, kerja kita untuk kesejahteraan, kerja kita di bidang demokrasi selesai, jalan terus.
Proses politik jalan terus. Jadi kita lihat ke depan apa-apa saja yang bisa kita kerjakan, tapi gagasan tentang kesetaraan, keadilan, perubahan itu akan kita pegang terus.
Pak Anies, izin Pak Anies, Nasdem menyatakan katanya Pak Anies itu menjadi prioritas.
Bakal diajukan dalam Pilkada 2024 nanti. Nah, katanya itu tinggal menunggu jawaban dari Pak Anies, itu bagaimana, Pak?
Nanti kita lihat. Sekarang kita rehat dulu. Nanti aba-abanya Beb Abu.
Pak, rehat ini berarti masih di PIK, Pak.
Kami ngasih apa-apa. Dirijen belum mulai.
Apa? Tidak akan maju.
Kemarin putusan MK hari Senin.
Membereskan semua kerja-kerja kemarin.
Setelah closure baru nanti kita siapkan tahap berikutnya.
Pak, Nasdem dan PKB kan sudah gabung ke Prabowo Gibran, Pak. Nah itu.
Pak Anies kalau ditawarin menteri mau nggak, Pak?
Kalau saya jawab tidak, nanti akan dibilang memangnya ditawarin.
Jadi sekarang kita jalani saja dulu.
Kesempatan untuk meneruskan gagasan perubahan.
Tapi yang tidak kalah penting, teman-teman.
Terkait dengan pelaksanaan pemilu dan pilpres.
Jangan lewat dari pembicaraan di sini.
Jangan sampai media juga melupakan itu.
Akhirnya nanti berulang terus tiap pemilu.
Karena kita sama-sama melupakan semua hal-hal yang seharusnya dikoreksi.
Supaya mutu demokrasi kita lebih baik.
Tapi kalau terus-menerus kita hanya membicarakan tentang bagi-bagi kewenangan.
Tanpa memikirkan koreksi atas praktek pemilu dan pilpres.
Bagaimana demokrasi kita akan bisa lebih baik?
Jadi kita lihat aja misalnya dalam percakapan di sini.
Persoalan yang dibicarakan adalah soal siapa ditugasin jabatan apa.
Kualitas demokrasi kita itu sangat ditentukan oleh praktek pemilu dan pilpres.
Jadi itu sebenarnya saya katakan dari sejak di KPU.
Kita menghormati bernegara sambil kita sampaikan.
Semua catatan hakim MK.
Dan kami berharap DPR besok dan pemerintahan yang terbentuk nanti.
Membawa agenda itu untuk dijadikan sebagai bahan penyusunan undang-undang. Ya.